Ya, berburu aneka jajanan jelang berbuka puasa umum dilakukan warga dan terkait hal tersebut,
Saya akan langsung ajak Anda menyapa Teguh Supriyadi, produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat sore Teguh, saat ini berada di Kampung Kauman ya?
Bisa dijelaskan seperti apa keramaian di Pasar Takjil Kauman?
Ya, selamat sore Eva. Benar sekali saat ini saya berada di Gang Kampung Kauman.
Tepatnya di RW 10. Atau bagi Anda yang baru tinggal di Yogyakarta.
Atau sedang berkunjung di Yogyakarta, cukup mudah karena Kampung Kauman ini berada sekitar 500 meter.
Dari perempatan titik nol Kota Yogyakarta atau lebih dikenal dengan titik atau perempatan kantor pos besar Yogyakarta.
Dan betul sekali Eva, ini adalah salah satu tempat di mana warga

Dan salah satu yang legendaris dan selalu ada di Kampung Kauman adalah menu makanan atau takjil berupa kicak.
Kicak ini berbahan baku ketan, kemudian ditaburi gula pasir serta ada sedikit ampas kelapa.
Lalu kemudian di atasnya ada buah nangka dan daun pandan.
Dan ini yang selalu diburu dan menjadi semacam identitas dari Kampung Kauman.

dan eva kampung kauman yogyakarta ini adalah satu tempat yang terkenal di kampung kauman yogyakarta
Sendiri menjadi semacam ikon ketika dimulai pada tahun 1980-an, lalu kemudian di 1990-an atau tepatnya di 19.
Pengurus Kampung Kauman kemudian mengelola secara sedikit modern ya pasar sore ini.
Di mana mereka atau pengurus Kampung Kauman ini menyiapkan tenda dan juga meja untuk warga berjualan.
Dan dari tahun ke tahun jumlahnya ya kurang lebih sekitar 50 sampai

Pedagang yang berjualan di Kampung Sore Ramadan Kauman ini.
Dan selain tadi saya sebutkan ada kicak, juga ada beberapa menu yang sayangnya saat ini ketika tadi saya mencoba menyusuri gang sempit ini,
Tidak lagi saya temukan. Ya. Ada jadah manten, terus kemudian ada ya apa namanya Fanta Melon yang itu juga sekarang sudah tidak saya temukan lagi.
Akan tetapi makanan-makanan tradisional lain seperti brongkos koyor, terus kemudian ada pindang, kemudian ada lagi bakmi Jawa, itu masih dibuat oleh warga.
Dan terus juga diburu oleh pengunjung untuk menjadi menu takjil dan buka puasa Ramadan. Eva.
Kan seperti kita tahu ini sudah 3 tahun absen begitu ya. Sekarang sudah mulai lagi aktivitas di
Pasar kuliner Kampung Kauman ini. Nah, ini bagaimana gambarannya warga yang menjual, kemudian warga yang membeli.
Cerita-cerita apa saja dari mereka setelah sempat 3 tahun absen begitu ya aktivitas di sana?
Ya, Eva, setelah 3 tahun absen karena pandemi, pada Kamis hari ini, bertepatan dengan hari pertama.
Puasa Ramadan tahun 2023, Pasar Sore Ramadan.
Kampung Kauman kembali dibuka. Dan sedikit perbedaan adalah bahwa ada sekitar 11 hingga 12.
Pedagang lama yang tidak berjualan kembali karena kemarin sempat terkena pandemi, lalu kemudian tetap.
Ada penggantinya, Eva. Tetap ada pengganti yang membuat kampung Ramadan Kauman ini tetap menjadi ramai.
Dan menu berjualan pun menurut saya sepanjang tinggal di Yogyakarta terus bertumbuh. Jika
Beberapa waktu yang lalu, sebelum 3 tahun yang lalu tidak kita temukan nasi biryani pada sore hari.
Ini saya sempat melihat tadi ada nasi biryani, lalu kemudian ada menu-menu lain yang juga relatif baru.
Ya, ada apa namanya, ada pindang patin, terus kemudian ada juga beberapa menu.
lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang
lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lainnya yang lain yang

Dipertahankan seperti saya sebutkan tadi di depan ada brongkos koyor, kemudian kalau di minuman ada.
Setup jambu. Ini sangat khas di Jogja, bisa dinikmati dengan panas maupun bisa dinikmati.
Dengan dicampur es. Nah, ini sangat cocok sekali setelah sehari penuh kita menahan haus dan lapar lalu.
Kemudian kita berbuka dengan yang
Manis-manis sesuai sunnah Rasul. Demikian, Eva. Waduh, jadi banyak inspirasi ini. Baiklah, terima kasih.
Teguh Supriyadi, selamat berburu takjil kalau begitu. Jangan kalap ya karena ini hari pertama puasa.
Semoga nanti bisa membeli sesuai dengan kebutuhan. Teguh Supriyadi, terima kasih atas laporan Anda.